Tidak hanya yang kaya ataupun pengusaha.
Tidak hanya yang muda ataupun bertenaga.
Beribadah haji ke Tanah Suci adalah harapan terbesar setiap muslim.
Di Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur,
Seorang wanita yang bekerja sebagai pelayan restoran.
Tidak menyangka dirinya bisa menunaikan ibadah haji.
Dialah Idawati, 43 tahun, warga desa Jatijejer, Kecamatan Trawas.
Yang mendapatkan kesempatan menunaikan ibadah haji.
Karena menggantikan ayahnya yang meninggal 2018 lalu.
Sejak 2019 silam, dirinya sudah mendapat pemanggilan untuk melakukan manasik haji.
Namun ia mengira jika surat tersebut adalah penipuan.
Hingga pada akhirnya dirinya dan suami memastikan kebenaran surat tersebut.
Ke kantor Kementerian Agama setempat.
Kini berbagai persiapan telah ia lakukan.
Dirinya hanya tinggal menunggu koper dari Kemenak Kabupaten Mojokerto.
Alhamdulillah yang selama ini saya impi-impikan bisa terwujud.
Sampai sekarang ini.
bu perasaannya sekarang gimana bu setelah mendapatkan panggung berangkat ini
Mau berangkat ini? Mau berangkat nggih senang, sedih karena tidak bertemu dengan bapak saya.
Idawati tergabung dalam kloter 81 dan akan berangkat ke Tanah Suci pada tanggal 21 Juni mendatang.